Anda kembali bersama Good Morning.
Sebuah truk menumpahkan muatan besi rangka dan menimpa tiga sepeda motor di Tangerang, Banten.
Ya, dalam kecelakaan tersebut, ibu dan anak meninggal dunia di tempat kejadian.
Sementara dua lainnya mengalami luka-luka.
Supir truk melarikan diri dan kini dalam pengejaran pihak kepolisian.
Kecelakaan yang disebabkan truk muatan barang terjadi di persimpangan lampu merah Tanah Tinggi,
Kecamatan Batu Ceper, Tangerang, Banten pada Rabu sore.
Truk bermuatan besi rangka itu dari arah Tangerang menuju Kalideres.
Tanpa bisa mengerem saat menuruni jalanan jembatan tanah tinggi.
Sang sopir berusaha menghindari kepadatan kendaraan di depannya.
Yang telah terjebak kemacetan lampu merah.
Kemudian membanting kemudi ke arah kiri hingga menabrak tiang reklame.
Naas, muatan besi rangka terlepas dari pengikatnya.
Dan menimpa tiga sepeda motor dan satu mobil yang berada di samping kanan.
Seorang ibu bernama Lai Sulang dan anaknya meninggal dunia di tempat kejadian.
Akibat tertimpa besi rangka.
Sedangkan dua pengendara sepeda motor lain.
Saat ini jenazah ibu dan anak telah berada di kamar jenazah Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.
Untuk proses penyelidikan pihak kepolisian.
Sementara itu sang sopir melarikan diri usai kecelakaan.
Dua mengalami meninggal dunia di tempat, sedang dia.
Saat ini sudah dievakuasi ke rumah sakit umum.
Dan dua mengalami luka sedang dan ringan, dibawa ke Rumah Sakit Hermina.
Setelah kejadian, sopir melarikan diri.
Sehingga sedang dilakukan upaya mencari keberadaannya.
Proses evakuasi korban maupun kendaraan sepeda motor berlangsung cukup lama.
Dan melibatkan kendaraan berat dibantu polisi dan warga sekitar.
Karena banyaknya tumpukan besi.

Turnya, Tangerang, Banten.